Perpaduan rasa manis, lembut dengan sensasi dingin seakan menari di lidah.
Makanan pencuci mulut yang tak pernah lekang oleh waktu, tak pernah kehilangan penggemar.
Mulai dari anak-anak hingga orang tua, tak mampu menghindari daya tariknya yang menggoda lidah.
Di era kolonial, es krim hanya bisa dinikmati orang Gedongan.
Kini semua lapisan masyarakat bisa menikmatinya.
Es krim mengalami revolusinya, bergerak mengikuti zaman dengan segala inovasi.
Dari sekedar es tempo dulu hingga mengandalkan mesin raksasa pembuat segala jenis es krim.
Dari sekedar es krim cincau hingga es krim berlapis emas 24 karat.
Dari es krim mini hingga berukuran super.
Dari es krim multirasa hingga yang mampu menyala di dalam gelap dan membangkitkan imajinasi.
Ya, inovasi terus bermunculan menciptakan imajinasi tanpa batas dalam menikmati es krim seperti yang satu ini.
Dengan powder khusus yang aman dikonsumsi, pengalaman menikmati es krim jadi berbeda dengan konsep glow in the dark.

Manis, es krim merubah rasa menjadi asin nan gurih.
Dari es krim nasi uduk, pisang goreng, kunyit asam, hingga putu ice cream.
Tapi apa yang membuat es krim begitu disukai semua orang di dunia?
Karena memang sesuatu yang dingin, pengaruh dari zaman Belanda kan memperkenalkan.
Barat menggunakan penggunaannya susu, jadikan ice cream.
Tambah lama-lama orang-orang.
Kalau travel sering makan ice cream, apalagi sering ke Itali dan lain sebagainya.
Accessibility itu yang membuatkan orang itu.
Kan lama-lama kan meningkat.
Dari yang murah, lama-lama satu porsi bisa 60.000.
Indonesia ini dengan ekonomi yang lebih baik semua orang akan bisa beli.
Nggak akan punah itu.
Saya lihat trennya akan naik terus.
Iya, es krim ingin menyenangkan hati setiap orang dengan segala keunikan rasanya.
Mengutip dari salah satu pembuat es krim di Jakarta,
Bahwa es krim layaknya sebuah kanvas yang bisa dilukis ataupun dibuat dengan rasa apa pun.
Nah, makanya tak heran hampir setiap hari es krim lahir di dunia dengan cita rasa yang baru.
Dari sekedar hidangan penutup, ice cream bertransformasi.
Menjadi sebuah hidangan utama di meja Anda.
Bisa jadi ya.
Jadi jangan heran jika masa depan es krim di Indonesia terutama bisa kian meriah dengan banyaknya es krim yang terus berinovasi.
Memanjakan para pecintanya.
Yesi Pasha, Jakarta.